Objeknya adalah tempat-tempat lalu lintas masyarakat, kemudian mal-mal, pasar-pasar rakyat, kemudian tempat pariwisata.
Dari data yang ada di 4 provinsi dan 25 kabupaten kota, ada 1.800 objek yang akan kita laksanakan pendisiplinan tersebut.
Dalam tahap pertama ini, kita laksanakan secara serentak di empat tempat, yaitu di DKI Jakarta, khususnya adalah di Bundaran HI, kemudian di wilayah Bekasi.
Berikutnya adalah Provinsi Jawa Barat, Sumatera Barat, dan Gorontalo.

Pelaksanaan pendisiplinan dilaksanakan secara bertahap.
Seperti contoh saat ini adalah kita laksanakan tempat lalu lintas masyarakat di stasiun kereta. Kemudian siang nanti rencananya Bapak Presiden juga akan meninjau.
Adalah tempat niaga, khususnya adalah food hall yang ada di Bekasi, dan termasuk adalah tempat-tempat untuk mendukung kepentingan masyarakat, yaitu tempat-tempat penjualan apotek, penjualan obat.
Di sana akan kita terus awasi.
Yang kita laksanakan di antaranya adalah pendisiplinan protokol kesehatan.
Pertama harus seluruh masyarakat kita awasi supaya tetap memakai masker.
Yang kedua, masyarakat dalam kegiatan juga harus menjaga jarak aman.
Dan yang ketiga, kita siapkan tempat mencuci tangan atau alat sanitizer.
Mudah-mudahan dengan kegiatan ini tahap pertama bisa berjalan dengan baik.
Tahap pertama akan kita atur, contohnya adalah.
Mal yang kapasitasnya 1.000 mungkin akan kita izinkan untuk 500 saja dan kita awasi.
Termasuk juga rumah makan harusnya mungkin 500, kita batasi mungkin hanya 200 saja.
Kerjasama antara TNI, Polri dengan pemerintah daerah, termasuk koordinasi dengan gugus tugas.
Mudah-mudahan apa yang kita inginkan semua, masyarakat tetap.
Beraktivitas tapi aman dari COVID-19.
Oleh sebab itu, saya mohon dukungan dari seluruh rekan-rekan untuk berhasilnya pelaksanaan pendisiplinan protokol kesehatan tersebut.
Dan mudah-mudahan 4 provinsi dan 25 kabupaten kota tersebut nantinya R0-nya bisa turun sampai 0,7 sampai dengan
Bawa lagi yang lebih bagus.
Kira-kira itu yang ingin saya sampaikan dan tambahan.
Anggota Polri yang akan dilibatkan kurang lebih 340 ribu.
Karena kita harus mengamankan di 1.800 titik tersebut.
Nanti siang di sini juga aktivitas di atas juga segera akan kita laksanakan setelah di bawah.
Siang ini langsung di atas stasiun MRT HI.
Segera kita laksanakan pendisiplinan terhadap protokol kesehatan tersebut.
Demikian, terima kasih.